Cadar di kampus UIN Sunan Kalijaga Yogyakarta menimbulkan kontroversi.
Sekalipun mendapat respon positif dari Kementerian Agama.
Kebijakan ini ditentang oleh MUI dan juga anggota Komisi 10 DPR RI.
Kontroversi pelarangan cadar di UIN Sunan Kalijaga, Yogyakarta mencuat di media sosial.
Dilansir cnnindonesia.com, Rektor UIN Sunan Kalijaga Yudian Wahyudi mengaku.
Aturan ini dibuat agar kampus UIN tetap sesuai dengan Pancasila.
Undang-Undang Dasar 1945, kebinekaan, dan Islam yang moderat.
Yudian Wahyudi menegaskan dirinya tak ingin kampus UIN tercemar paham radikal.
Setidaknya dua kasus telah terjadi, yaitu pengibaran bendera HTI di lingkungan kampus tahun lalu.
Dan ditangkapnya dosen luar biasa di lembaga bahasa karena terlibat jaringan penyebar hoax Muslim Cyber Army.
Direktur Jenderal Pendidikan Islam Kementerian Agama Kamarudin Amin mendukung aturan ini.
Jika dilakukan untuk pembinaan.
Namun Kemenak harus meninjau terlebih dahulu.
Dasar argumen dan penerapannya.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia meminta kampus UIN Sunan Kalijaga mengkaji ulang pelarangan ini.
Sekjen MUI Anwar Abbas menyatakan,
Masyarakat sebaiknya menerima perbedaan pendapat terkait cadar.
Ini bukan permasalahan utama akidah dalam Islam, sehingga tak harus diatur lewat larangan.
Lewat rilis berita di situs resmi DPR menyesalkan kebijakan ini.
Menurutnya, tampilan tidak berkorelasi dengan paham yang dianut seseorang.
Hal ini bertentangan dengan hak asasi manusia.
dan pasal dua puluh delapan e ayat dua uud seribu sembilan ratus empat puluh lima
Universitas sebaiknya lebih fokus pada khazanah intelektual mahasiswa.
Pelarangan cadar di kampus UIN Sunan Kalijaga mendapat kritik pedas dari netizen.
Kita simak ini dia cuitan komentar dari netizen. Yang pertama datang dari akun Dandi Laksono.
Di dalam kampus terjadi pembubaran diskusi, nobar film, bahkan pers mahasiswa.
Nah, kini ditambah lagi dengan larangan menggunakan cadar.
Mengapa ya kegelapan dimulai dari institusi yang seharusnya menjadi tempat terakhir nyala cahaya di saat gulita?
Kemudian Mardani Alisera juga ikut berkomentar.
Tidak benar cadar identik dengan gerakan radikal yang bertentangan dengan Pancasila.
Itu tidak melanggar norma dan tidak membahayakan juga.
Maka tidak boleh dikenakan sanksi atau hukuman apa pun.
Jika cadar sebagai ekspresi keyakinan beragama.
Maka hal itu dilindungi Pancasila.
dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Berikutnya Hidayat Nur Wahid juga mencuit.
Menutup aurat dengan bercadar atau berhijab ada bagian dari aswaja yang ada dalam literatur-literatur di UIN.
Itu tidak bertentangan dengan Pancasila dan Undang-Undang Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Yang semestinya dilarang adalah ideologi yang bertentangan dengannya seperti komunisme, separatisme, dan juga lain-lain.
Terakhir dari Fahira Idris.
Saya bukan advokasi bagi mahasiswi bercadar yang merasa dirugikan, apalagi jika sampai dipecat dengan kebijakan ini.
Saya turun tangan langsung via official fahiraidris.id.
Silahkan share karena cadar dilindungi Undang-Undang Dasar 45.